Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan mengumumkan pembukaan 24 taman kota.
Serta tiga hutan kota di ibu kota mulai 13 Maret.
Salah satu taman yang dibuka bagi para pengunjung adalah Taman Lapangan Banteng, Jakarta Pusat.
Meskipun dibuka untuk umum, pengunjung yang ingin memasuki area taman harus mengikuti sejumlah protokol kesehatan.
Di antaranya pemeriksaan suhu tubuh maupun mengisi biodata diri disertai nomor handphone yang bisa dihubungi.
Selain itu, warga berusia 0 sampai 9 tahun maupun lansia dilarang masuk taman.
Jadi begini Pak, kita mendata pengunjung untuk mengantisipasi apabila ada yang tidak diinginkan terjadi di dalam.
contoh kena covid sembilan belas
Kita punya data, ya maksimal 200 orang di dalam.
Pembukaan kembali taman untuk umum ini disambut gembira warga ibu kota, salah satunya Aruli Lase.
Warga Sawah Besar, Jakarta Pusat ini kini dapat kembali menyalurkan hobi bermain sepatu roda.
Demikian juga dengan Dian, warga Rawamangun, Jakarta Timur ini.
Kini dapat kembali berjalan-jalan di taman beserta ibu dan putranya.
saya datang di sini dari jam empat belas tiga puluh
Hingga sekarang bermain sepatu roda.
Dan sekarang sampai bermain sepatu lagi karena keinginan hobi.
Karena kemarin kan ditutup, nah sekarang lagi memuaskan diri untuk bermain sepatu roda.
Karena di sini protokolnya jelas ya.
Di depan ada pemeriksaan suhu, ada tracking KTP, terus juga tersedia tempat cuci tangan.
Jadi aman lah dan nggak berkerumun sama sekali di sini.
Jam buka Taman Lapangan Banteng dibatasi selama 12 jam terhitung sejak pukul 6 pagi.
Pada pukul 6 petang, petugas keamanan akan mengelilingi area taman untuk meminta para pengunjung meninggalkan taman.